Kapal pengangkut ikan di Pelabuhan Nizam Zahman Muara Baru, Jakarta Utara yang terbakar pada Minggu siang.
Kini dalam proses pendinginan.
Tim gabungan yang terdiri dari kepolisian, pemadam kebakaran, dan BPBD.
Telah dikerahkan sejak pukul 8 hingga 12 siang untuk melakukan pendinginan.
Saat ini ketiga bangkai kapal masih ada di muara barat pelabuhan.
Korban yang diduga masih berada di dalam lumbung kapal.
Saat ini belum dapat dievakuasi karena kapal masih panas.
Polisi akan melakukan olah TKP menunggu kondisi kapal bisa dimasuki.
Pemeriksaan saksi mengenai penyebab kebakaran kapal saat ini masih terus dilakukan.